Sepertinya aku bisa memanfaatkan pendekar gendeng.
Dia bisa membantuku untuk melenyapkan Siliwangi.
Dan kemudian aku menjadi raja di kerajaan besar Pajajaran.
Mereka tidak boleh tahu rencanaku ini.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Ternyata Siliwangi memilih wanita seperti
Yang kecantikannya di bawahku.
Terlihat cacat di muka kau.
Tutup mulutmu, Ratu Siluman.
Berani-beraninya kau menghina istri dari Raja Pajajaran.
Rupanya wanita cacat ini berani denganku.
Kau ingin melawanku?
Aku ingin tahu kemampuanmu.
Sudah aku katakan.
Ibundaku bukanlah musuh.
Aku bisa pastikan dia ada di pihak kita.
Aku percaya dengan.
Jika dia berkhianat.
Aku akan membunuh.
Dan aku akan memajang dia di istana.
Aku akan menjelaskan rencanaku padamu.
Tidak lama lagi.
Kita akan menyerang Pajajaran.
Karena kau yang memimpin.
Kau kuangkat sebagai Raja Pajajaran.
Kau harus membunuh Siliwangi.
Agar kau bisa menjadi Raja Pajajaran. Membunuh.
Ayahanda, bagaimana ini? Sanggupkah aku membunuh ayahanda?
Aku demi sebuah ambisi. Kenapa?
Kau ragu? Sudahlah, dalam tahta dan cinta.
Semua itu sah saja. Sekarang, Siliwangi adalah Raja Pajajaran dan kau adalah Raja Gandara.
Artinya, dia adalah musuh. Kalau kau ingin menjadi raja yang besar, kau harus mengalahkan dia.
Kalau kau masih ragu, aku akan membunuh sekarang juga.
Dan impianmu menjadi raja tidak akan mungkin terwujud.
Hamba hanya ingin mengingatkan bahwa kerajaan Pajajaran didukung oleh banyak tokoh-tokoh sakti.
Seperti Syekh Nurjati, Syekh Hasanuddin, dan pendekar sakti lainnya.
Jadi sebaiknya kita kumpulkan para pendekar aliran hitam untuk menambah kekuatan kita.
Aku setuju denganmu, Argadana. Bagaimana kalau kau sendiri yang mencari pendekar sakti itu?
Ombak Tulung Agung, selama ini kau selalu membantuku.
Eh? Kenapa kau menjamuku? Sedangkan kau tahu kedatanganku ke sini untuk membunuh suamimu.
Di dalam Islam, menghormati dan menjamu tamu itu adalah wajib.
Lagi pula, Kisanak sudah pernah menolongku. Jadi makanlah, tidak usah malu-malu. Siapa
Tahu saja jika perut Kisanak kenyang, Kisanak bisa berpikir lebih jernih lagi. Jadi nanti pada
Saat suamiku datang, Kisanak bisa berbicara dengannya baik-baik tentang dendam Kisanak.
Tidak, tidak seperti itu. Kau salah.
Semuanya harus diselesaikan secara tuntas.
Tapi Kisanak, semuanya bisa diselesaikan dan bisa.
Dibicarakan dengan baik-baik tanpa ada pertumpahan darah.
Sudahlah, jangan merayuku.
Dendam harus tetap terbalaskan.
Ya Allah, bagaimana ini? Kalau sampai dia berhasil.
Menjalankan niatnya dan menyakiti Kakanda Prabu. Aku takut karena dia ini cukup sakti.
Sepertinya aku bisa memanfaatkan pendekar gendeng.
Dia bisa membantuku untuk melenyapkan Siliwangi.
Dan kemudian aku menjadi raja di kerajaan besar Pajajaran. Mereka tidak boleh tahu rencanaku.
Ini lebih baik orang-orang bodoh ini aku suruh kembali saja ke Istana Gandara.
Ki Japra, Ki Warok, sekarang juga pergilah kalian ke Istana Gandara dan laporkan kepada Nanda.
Prabu Munding Layang kalau Sumpang Larang, Rara Santang beserta teman-temannya sudah kembali.
Ke istana Pajajaran. Tapi Gusti, kalau kami kembali ke istana, siapa yang akan melanjutkan pencarian?
Prabodo. Kamu tenang saja. Biarkanlah aku, Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul, yang akan
Terus memata-matai orang-orang bodoh.
Itu. Dan awas, kalian harus sampaikan juga kepada Nanda Prabu Munding Layang agar dia.
Mengirim pasukan ke sini. Faham? Paham, Gusti. Kalau begitu kami pamit. Ya.
Rompang. Kenapa dia ada di
Ilmu kanuragannya sudah meningkat berkali-kali lipat.
Ini sangat berbahaya.